Saya datang kok gak ada sambutan.
Kayak bukan sama teman aja.
Kabar saya kurang baik.
Saya gak punya kerjaan.
Saya juga tadinya lama nganggur.
Biar nggak rame.
Yang beli mah ada aja.
Sudah ada yang markir.
Sama yang narik iuran lagi?
Saya lihat di parkiran.
Yang markir nggak.
Ada.
Sama yang nagih iuran ke pedagang.
Juga belum datang.
Saya harus nanya ke Mang Murad dulu.
Saya sama teman-teman.
Bisa balik lagi ke pasar.
Udah lama gak kerja.
Nggak ada pemasukan.
Mamang koordinasi dulu sama Cecep.
Barusan Taslim telepon saya.
Sama teman-temannya bisa.
Kerja, nggak ada pemasukan.
Barusan Mamang udah nanya ke Cecep.
Katanya dia mau lihat situasi di pasar dulu.
Kang Cecep mau lihat situasi di pasar dulu.
Kamu lagi di mana?
Gak enak ya teleponnya diangkut.
Nanti aja teleponannya.
Sejak saya balik lagi ke terminal.
Saya nggak bisa main lagi ke rumah calon pacar.
Barusan saya telpon.
Dia lagi diangkut.
Gak enak kalau teleponan di angkot.
Saya datang kok gak ada sambutan.
kayak bukan sama temen aja
Baik.
Saya gak punya kerjaan.
Saya juga tadinya lama nganggur.
Untung diajak lagi ke sini.
Kamu udah lama balik ke sini?
Baru 5 hari.
Siapa aja yang baru balik ke terminal?
Kalau di sini.
Ada saya sama Denny.
Semua orang baru balik lagi.
Kamu ditelepon Cuy.
Kamu udah telepon cuy juga?
Kan udah waktu kemarin dia nelpon.
Maksud saya barusan.
Sekarang yang pegang terminal Encuy.
Sekarang nggak ada bos.
Kok dia yang nelfon teman-teman buat balik lagi?
Semua sudah balik lagi ke terminal.
Kalau memungkinkan.
Boy juga mau balik lagi.
Gak ada kerjaan.
Terima kasih, A.
Orang di sana udah cukup.
Sekarang udah ada enam orang.
Kalau memungkinkan.
Tapi kalau nggak memungkinkan,
Saya tanya sama teman-teman dulu.
Soalnya kan sekarang udah ada 6 orang.
Kalau nggak bisa.
Ada yang mau nyerang terminal?
Ada yang mau nyerang terminal?
Balik lagi ke sini.
Dia dari sini langsung nelpon Kang Cecep.
Supaya nyuruh ngajak dia.
Kang Cecep sih bilangnya kalau memungkinkan.
Kalau nggak memungkinkan.
Itu bahasa halus, cuy.
Kamu harus ngajak Boy.
Yang beli mah ada.
Yang belajar di sini.
Mungkin mereka udah bosan sama kicimpring.
Kalau di toko oleh-oleh mah.
Di toko oleh-oleh mah pasti rame.
Buat orang-orang di kota lain.
Buat orang yang belum bosen.
Belum pernah makan kicimpring?
Di parkiran nggak ada yang parkir.
Yang narik iuran juga nggak ada.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kita kumpul sebentar di belakang.
Ada yang harus diomongin.
Di pasar udah 3 hari.
Yang parkir nggak ada.
Yang narik iuran juga nggak ada.
Taslim sama teman-temannya.
Balik lagi aja.
Oke, nanti saya kasih tahu Taslim.
Terima kasih, Cep.
Kamu sama teman-teman kamu mulai besok bisa kerja lagi di pasar.
Siap, Mang. Terima kasih.
Barusan ada Kang Cecep nanya ke saya, di parkiran nggak ada yang parkir.
Semi, Torik, Umay sama Vicky sekarang kerja ikut saya.
Jadi tukang parkir.
Kamu mau ikut nggak?
Gak ada tawaran yang lebih bagus?
Itu tawaran yang lebih bagus dibanding nganggur.
Saya pikir-pikir dulu.
Mau atau enggak, tetap berkabar ya.
Parkir di sana, A.
Kamu tukang parkir?
Saya bukan mau parkir.
Kenapa kemarin-kemarin saya telepon gak diangkat?
Terus hari ini udah berapa kali saya coba telepon tapi nggak bisa.
Gak usah hubungi saya lagi.
Saya terima kasih sama Adidu udah pernah ngajak saya kerja di sini.
Tapi sekarang saya udah gak ikut Adidu lagi karena Adidu udah dipecat.
Terus saya diangkat buat gantiin Adidu.
Diangkat Yayat.
Iya, sama Kang Agus juga.
Ini anak buah kamu?
Sebenarnya teman mereka ikut saya kerja di sini.
Dia rumahnya dekat rumah saya.
Dulu dia yang ngajak saya kerja di sini.
Tapi dia berkhianat ke komandan sama wakil komandan.
Dia mau ngambil alih parkiran.
Di backing orang-orang jahat yang pernah mau nyulik pacar saya.
Nanya soal dia kenapa nggak diajak ke sini.
Dia bilang kalau memang gak mau ngajak dia, gak apa-apa.
Yang penting dia tahu sebabnya apa.
Tapi harusnya dia udah tahu jawabannya apa.
Terus tadi Boy ke sini.
Kenapa dia gak diajak balik ke sini?
Gak ada yang jawab juga.
Terus dia pergi.
Gak lama Kang Cecep nelpon.
Katanya kalau memungkin.